Rumah kontrakan gue deket rumah lo kan kosong tuh.
Saya udah punya rumah, ngapain ngontrak?
Bukan buat lu, buat anak mantu lu.
Mantu saya buat makan aja susah.
Gimana mau pindah kontrakan?
Gue udah anggap seperti anak sama mantu sendiri.
Bukan gratis, korting.
Lagian kontrakannya si.
Patar Siregar dari Batang Toru.
Nampaknya salah sambung ini.
Ya jelas aku angkat.
Mana aku tahu kalau salah sambung.
Lu marah sama siapa?
Temen lu ya?
Aku tak tahu.
Kalau lo kagak tahu ngapa lo marahin?
Soalnya orang itu telepon aku.
Setelah aku angkat, ternyata salah sambung.
Supaya kagak salah sambung.
Sebelum lo angkat lo tanya dulu.
Salah sambung apa kagak?
Kalau belum aku angkat HP-nya.
Mana aku tahu itu salah sambung atau tidak.
Kan belum tersambung.
Nyesel gua ngebahas sambung menyambung.
Kira-kira dong bal motor.
kira kira dong bal motor
kira kira dong bal motor
Banyak banget uangnya.
Babe ini mau mencalonkan diri.
Jadi ketua.
Iya. Pantes.
Paten ka.
Tapi.
Senyumnya jangan terlalu lebar.
Tapi anterin saya dulu.
Ke Jalan Kebahagiaan 7.
Ani, orangnya udah gue antar ke depan gratis. Kata-kata gue lucu ya? Ih, bukan kata-katanya yang
Lucu. Terus apanya dong? Mulutnya. Wah, baru beli dompet. Bukan dompet saya. Tadi nemu di sini.
Isinya ada apa aja? Macem macem, Pak. Selain ada uang 750.000, ada KTP, SIM, sama foto wanita cantik.
Bapak mau lihat fotonya? Enggak. Tapi kamu harus segera mengembalikan dompet itu. Pemiliknya pasti
Sekarang sedang panik mencari dompetnya. Apalagi isinya ada uangnya yang mungkin saja dibutuhkan.
Untuk ke rumah sakit atau untuk membayar keperluan sekolah anaknya. Kang, mau ke mana? Antar saya dulu ke
Dalam. Saya harus segera mengembalikan dompet ini karena pemilik dompet ini mungkin sedang panik.
Mencari dompetnya, apalagi isinya ada uangnya yang mungkin dibutuhkan untuk ke rumah sakit atau.
Untuk membayar sekolah anaknya.
Kok kita berhenti di sini?
Tadinya gue mau ngasih tahu teman-teman gue soal kamu.
Kirain kamu mau nurunin aku di sini.
Ya enggak dong, Ani.
Ya? Udah, Mak. Kerja apaan? Jadi debt collector, Mak. Apaan tuh? Jadi tukang tagih utang. Ya Allah, Tati anak gue.
Tati seneng, Mak.
Tar dulu, omongan gue belum kelar.
Ya deh, terusin deh, Mak.
Laki lo kerja jadi tukang ojek aja emak kagak rela.
Sekarang jadi tukang utang.
Mau taruh di mana muka emak?
Ya udah ya, mau jalan ngaji dulu.
Gue ditinggal lagi nih.
Tahu alamat ini?
Tapi saya sudah punya dompet sama KTP.
Saya bukan mau ngasih, tapi nanya alamat pemilik KTP ini.
Tapi kacamata saya ketinggalan.
Mai, tunggu ngapa?
Saya udah telat, takut dimarahin.
Gua dengar dari temennya.
Si Ojak dia udah kerja ya?
Ya udah, lu tungguin aja di situ.
Gue pulang dulu, mau ambil barangnya ya.
Tahu rumahnya Pak Wibowo?
Rumah kontrakan gua deket rumah lo kan kosong tuh.
Saya udah punya rumah, ngapain ngontrak?
Bukan buat lo, buat anak mantu lo.
Mantu saya buat makan aja susah.
Gimana mau pindah kontrakan?
Anak lo sama si Ojak, gue udah anggap seperti anak sama mantu sendiri.
Bukan gratis, korting.
Lagian kontrakannya si Ojak sama tempat lo kan jauh.
Ya, elunya jadi jarang nengokin mereka.
Babe ngomong sendiri deh sama mereka.
Ini rumahnya Pak Wibowo?
Ini rumah saya, Pak.
Katanya Mas tadi mau nunjukin rumahnya Pak Wibowo.
Ini saya mau tunjukin.
Dari sini Bapak lurus.
Lurus, habis itu belok kiri sampai mentok ketemu pertigaan.
Di situ ada rumah gede warna hijau, Pak.
Itu rumahnya Pak Wibowo?
Itu rumahnya Pak RW.
Dari situ Bapak bisa nanya Pak RW, di mana rumahnya Pak Wibowo.
Orang-orang mah biasa memanggil saya.
Saya lahir dan besar di Sukabumi.
Sekarang merantau di Jakarta.
Sebagai tukang ojek.
Apa ada perlu apa?
Tadi saya lagi nunggu penumpang di pangkalan ojek.
Saya mau mengembalikan dompet suami ibu.
Suami saya udah 2 tahun meninggal.
Berarti saya nemuin dompet suami ibu.
Pak, ini dompet Pak Wibowo.
Pemilik rumah ini sebelum saya beli.
aku mau pulang
Ke mana ya? Ih, ngapain sih? Pulang aja ah. Oke.
Kita pulang.
aku mau pulang

kok kita berhenti disini lagi sih

ih ngapain sih
Bang.

Hari ini gue seneng banget.
Ih, emangnya kenapa?
Karena gue udah bisa nganter kamu ngelamar kerja.
Aku juga seneng kok.
Aku juga seneng kok.
Tadi gue kaget, bukan nanya.
Jadi bener kamu seneng sama gue?
Ih, apaan sih?
Aku tuh senang karena kamu mau nganterin aku.
Bapak lagi nyari apa?
Yang rumahnya dijual sama Ibu Melati?
Kok tahu juga?
Ya tahulah.
Nih, dompet Bapak.
Eh, gara-gara kamu bawa motor ngebut.
dompet saya jadi jatuh nih
Ampun, abang kenapa?
Abang kena tonjok.
Masya Allah, kena tonjok siapa, Bang?
Cuman temen abang yang berdiri sebelah abang ngomongnya nyolot.
Yang ditagih kesel, dia nonjok.
Terus kenapa abang yang bengep?
Temen abang ngeles.